Dulu juga janjinya begitu.
Nanti Bapak janji lagi.
Nanti paling bertengkar lagi.
Ya nanti Bapak janji lagi.
Kayak Denny janji ke bapak.
Janjinya gak bakal banyak main.
Tapi dilanggar lagi.
Tapi kan bukan berarti Denny teh gak.
Itu atuh. Tadi teh belajar apa?
Tadi teh mau belajar matematika.
Kamu telah bisa bawa mobil?
Wa teh nanyanya enggak-enggak aja, Wak.
Gak bisa tuh, Wak.
Ah, kali aja bisa gitu.
Nanti kita berdua bisa jalan ke mana-mana.
Jangan panggil friend.
Kesannya teh orang lama pisan.
Itu kayak nama anaknya si Kemet.
Nggak asik ah.
Pilih apa yang kamu suka.
Udah gampang.
Jadi nggak nyari rumah, bro?
Ngobrol atuh sama Denny.
Baru mau belajar.
Anak bapak teh udah gede sekarang mah.
Kemarin kamu bilang kalau tidak salah.
Jeniper ngejar paket A.
Itu maksudnya apa nya?
Kalau Jeniper mau berangkat keluar.
Jeniper nggak perlu lulus SD.
Jadi Jennifer bisa langsung berangkat.
Yang bilang Jeniper mau jadi TKW siapa?
Tidak ada yang jadi TKW.
Kalau penghasilan dari suami gak mencukupi.
Kita teh bisa berangkat.
Sudah, sudah, kamu tidak usah lagi bergaul akrab sama-sama.
Si Claudia itu.
Tapi kan nanti Pebri pasti menikah.
Gak ada orang di Ciraos yang kuliah.
Febri orang pertama yang kuliah di Ciraos ini.
Nanti kamu kerjanya di tempat yang bagus.
Kamu bergaul dengan orang-orang yang punya pikiran yang luas.
Yang kamu obrolkan juga hal-hal yang penting.
Bagaimana membangun bangsa ini.
Kamu mengobrolkan membangun gedung itu.
Membangun jembatan ini.
Buat jalan tol.
Itu teh cita-cita Bapak kan?
Udah tua, bro.
Wa ingin menikmati setiap detik dari usia Wa yang tersisa ini.
Terus rencananya Uwa teh gimana?
Panggil bro aja.
Uwa mau jual rumah yang di Cibulan.
Dan Uak mau pindah ke Ciraos sini.
Tolong bro cariin rumah buat Uak ya.
Kan ada bapak mereka.
Nanti biar mereka yang urus, bro.
Rumah yang kayak gimana, bro?
Soal rumahnya kayak gimana.
Asal deket sama rumah Entin.
Minimal wak buka pintu.
Wak buka jendela.
Wak bisa lihat rumah Entin.
Nanti kita pesta tiap malam.
Dadang kan menantu sendiri, bro.
Makanya nggak jadi baik nantinya.
Kalau menantu sama mertua terlalu dekat.
Kalau rumah yang dekat-dekat Entin teh.
Belum ada yang jual, bro.
Tapi usaha terus ya, bro.
Ini aja belum habis, bro.
Kita ke Bogor yuk.
Kita pulang aja deh, bro.
Kita ngobrol di rumah.
Masa pulang?
Belum tentu besok-besok bisa nonton lagi loh.
Namanya tinggal serumah.
Setiap hari, bertahun-tahun, pasti timbul beda pendapat.
Bapak maunya begini.
Ibu maunya begitu.
Jadinya bersih tegang.
Tapi itu biasa, Den.
Di setiap rumah juga seperti itu.
Bapak bertengkar sama ibu.
Bukan berarti bapak teh gak sayang sama ibu.
Begitu juga ibu marah sama bapak.
Bukan berarti ibu teh gak sayang sama bapak.
Tapi ibu sama bapak teh bertengkarnya setiap hari.
Bapak sayang sekali sama ibu.
Bapak juga cemburu kalau ibu teh ngobrol sama orang lain.
Begitu juga ibu cemburu sama bapak kalau bapak teh ngobrol sama perempuan lain.
Bapak bertengkar sama ibu.
Bukan karena bapak teh gak sayang sama Denny.

Bukan karena kita teh saling benci.
Atau karena mau pisah?
Teh malu, Pak.
Teman-teman di sekolah ada yang tahu kalau bapak sama ibu itu sering bertengkar.
Mereka bilang orang tua Denny itu monster.
Bapak janji, Bapak gak akan bertengkar lagi sama ibu.
Dulu juga janjinya begitu.
Nanti Bapak janji lagi.
Nanti paling bertengkar lagi.
Ya nanti Bapak janji lagi.
Kayak Denny janji ke bapak.
Janjinya gak bakal banyak main.
Tapi dilanggar lagi.
Tapi kan bukan berarti Denny teh gak sayang sama bapak.
Itu atuh ah.
Tadi teh belajar apa?
Tadi teh mau belajar matematika.
bakal gue jatuh rosei